Kita ke informasi selanjutnya terkait rencana bergabungnya wilayah Kota Bekasi ke Provinsi DKI Jakarta.
Yang terus mendapatkan dukungan dari berbagai pihak.
Kali ini budayawan DKI Jakarta dan Bekasi bersatu untuk mendukung gabungnya Kota Bekasi ke DKI Jakarta.
Latar belakang budaya yang sama menjadi dasar tokoh masyarakat dan budayawan.
Mendorong Pemkot Bekasi serius dalam melakukan kajian.
Diskusi penggabungan wilayah Bekasi ke DKI Jakarta digelar di hutan kota Bekasi pada Minggu siang.
Acara yang dimeriahkan dengan pagelaran seni dan budaya Betawi ini.
Dihadiri tokoh masyarakat, lembaga swadaya masyarakat, serta Badan Musyawarah Masyarakat Betawi.
Dalam diskusi publik ini, masyarakat Kota Bekasi menyambut gembira.
Wacana pemerintah Kota Bekasi untuk bergabung ke DKI Jakarta.
Sebelumnya, Wali Kota Bogor, Bima Arya, mewacanakan pemekaran Provinsi Jawa Barat.
Yakni Provinsi Bogoraya bersama 9 pemerintah daerah lainnya.
Selain kedekatan sejarah dan budaya, Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi menyatakan.
Sudah banyak kerjasama yang dilakukan dengan DKI di bidang transportasi.
dan pembangunan kota bekasi
Infrastruktur, terutama tempat pembuangan sampah Bantar Gebang.
Budayawan dan tokoh masyarakat Bekasi akan melakukan pertemuan secara intensif.
Dengan pemerintah Kota Bekasi dan DKI terkait wacana penggabungan Kota Bekasi dengan DKI Jakarta.
Beberapa kemungkinan-kemungkinan dan alternatif, terutama yang terkait dengan perubahan undang-undang DKI Jakarta itu sendiri, karena kan konsekuensinya undang-undang itu akan
Ada pemekaran daerah yang memang bergabung pada DKI yang tadinya hanya 5 kota madya satu kabupaten menjadi tambahan dan Kota Depok atau Kota Bekasi, Kota Tangerang bisa bergabung undang-undang itu.
Nah, itulah undang-undang itu yang sedang kita persiapkan bagaimana.
Kalau memang keinginan sangat kuat untuk bergabung ke DKI Jakarta.
Harus direspon secara undang.
Beberapa hal yang menjadi pertimbangan di antaranya administrasi dan koordinasi ke kepolisian dan TNI.
Masuk teritori Polda Jabar dan Pangdam Jaya.
Dengan adanya rencana penggabungan wilayah tersebut,
Diharapkan dapat menguntungkan kedua wilayah.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.